Biar aku gak kepikiran.
Maaf nih, saya nggak ngajak kamu untuk ikut ke sini.
Saya akan bereskan urusan ini sendiri semuanya.
Sampai Rena pulang pada kita.
Pak Al. Ya. Maaf, Bu Asri.
Lagi ada meeting bersama tim pengawas.
Bapak di mana ya, Pak?
Kok saya tungguin gak nyampe-nyampe sih?
Maaf, Bu, saya mau batalin pesanan.
Karena lokasi Ibu kejauhan.
Saya udah nunggu lama-lama loh.
Ada-ada aja sih.
Aduh, gimana ini?
Aduh, naik apa coba?
Ini ojeknya kok nggak ada sih?
Bisa anterin saya ke Jalan Selayar nggak?
Jalan Selayar, jauh banget dari sini, Mbak.
Iya, saya tahu itu jauh banget.
Kalau mau 100.000.
Mahal banget sih.
100.000 kalau nggak mau ya udah.
100.000.
Ini.
Cepetan.
Bu Asir tadi telepon gue suruh ke panti dadakan ngapain ya?
Apa jangan-jangan udah ada keputusan setelah ngobrol sama Mama Sarah?
Apa pun itu mudah-mudahan keputusan yang baik lah.
Semoga aja Rena bisa kembali sama ibu kandungnya, bukan sama calon ibu angkat.
Mas Al mana? Kok mobilnya nggak ada?
Ditinggal nih gue nih. Bener-bener ya dia.
Udah tahu ribet, belanjanya banyak, pakai ditinggal lagi.
Pak Randy udah nyampe aja?
Iya, kebetulan memang saya lagi di dekat sini pas Pak Al minta buat jemput ibu.
Biar saya bantu.
Pak Randy, kira-kira Pak Randy tahu nggak Mas Al pergi ke mana?
Saya kurang tahu, Bu. Saya cuma diminta buat anterin ibu pulang aja.
Mas Al ke mana sih? Kenapa mau pergi nggak bilang dulu sama aku? Biar aku nggak kepikiran.
Maaf nih, saya nggak ngajak kamu untuk ikut ke sini. Saya akan bereskan urusan ini sendiri semuanya. Sampai Rena pulang pada kita.
Asrinya lagi ada meeting bersama tim pengawas. Silakan Bapak tunggu di sini dulu. Sebentar lagi meetingnya akan selesai.
Mereka kan calon orang tua angkat Rena yang baru. Kenapa mereka juga ada di sini?
Apa Bu Astri juga manggil mereka ya?
Sekaligus ayah angkatnya Reina yang lama.
Bu Asri juga di sini?
Kami sudah mengajukan hak adopsi atas Reina.
Dan Bu Asri meminta kami berdua untuk menunggu di sini.
Kalau pembicaraan dengan Mama Sarah udah membuat ibu panti percaya.
Seharusnya nggak perlu ada calon orang tua baru di sini.
Tapi kenapa mereka diminta menunggu di sini juga?
Atau jangan-jangan Mama Sarah gagal meyakinkan Bu Astri.
Dan hak adopsi Rena diserahkan ke mereka.
Seharusnya bapak dan ibu nggak usah repot-repot untuk menunggu di sini.
Karena hari ini Rena akan pulang dengan saya.
Pak Al, Bu Cantika, Pak Purnomo, silakan masuk, sudah ditunggu di dalam.
Terima kasih banyak.
Terima kasih, Ibu.